Netizen Indonesia menyerbu akun Instagram Lionel Messi, mencoba merayu agar kapten timnas Argentina itu datang ke Indonesia.
Dalam unggahan di akun Instagramnya, Messi terlihat sedang berpose dengan sejumlah pemain timnas Argentina.
Foto itu diambil dalam sebuah gym jelang laga timnas Argentina melawan Australia di Beijing, Tiongkok pada 15 Juni.
Hingga Rabu siang, unggahan itu sudah mendapatkan lebih dari 46 ribu komentar.
Banyak komentar diberikan oleh netizen Indonesia yang meminta Messi untuk tetap ikut timnas Argentina ke Jakarta.